Siapa sih ini? Malam-malam jam segini tuh masih telepon aja, heran deh.
Aku. Tapi kayaknya itu bakalan sia-sia.
Kamu jangan khawatir ya.
Kamu jangan berpikir terlalu jauh.
Kalau kamu begini terus.
Udah, kamu tenang aja.
Kamu sekarang masuk kamar.
Tenangin diri kamu.
Semoga aja cara ini berhasil.
Makasih ya.
Kamu istirahat di kamar ya.

Jangan.
kan aku sebenernya mau berkata
Terima kasih, Pak.
Kita harus bisa mempersatukan Elsa sama Nino lagi, Ma.
Kalau pernikahan mereka semakin gak sehat.
Nantinya akan semakin susah untuk dipertahankan.
Iya sih, Pa.
Mama pikir juga begitu.
Awalnya mama juga memang gak mau ikut campur urusan anak anak kita.
Tapi kalau sekarang salah satu dari mereka udah minta tolong ke kita, Pak.
Itu artinya kan mereka masalah besar.
Kita harus bantu gimana pun caranya.
Baru berapa tahun nikah.
Tiap hari kerjanya ribut aja.
Pokoknya pernikahan mereka.
Harus bisa langgeng seperti kita, Ma.
Apa yang harus kita lakukan?
Agar kita bisa memperbaiki hubungan mereka.
Ungkapkan.
Udah.
Tapi Andin malah gak percaya.
Rayakan hari spesial kalian.
4 bulan pernikahan juga belum.
Tampil semenarik mungkin.
Di depan pasangannya.
Oke gitu ya.
Hai. Kasih makan Putra Kidul Tamagotchi.
Saatnya mamanya Putra Kidul.
Siapa sih ini? Malam-malam jam segini tuh.
Masih telepon aja, heran deh.
Ki, besok Randy pagi-pagi ke rumah ya.
Bagus-bagus. Tiga atau empat style.
Sekalian ya, nanti titipin ke Randy.
Sekalian sama saving saya juga.
Mas Al mau ke mana?
Kan Mbak Andin lagi di rumah sakit. Kenapa kok Mbak Andin
Ditinggal-tinggal? Ya saya di rumah sakit lah.
Nah, terus habis itu Mas Al.
Ngapain kok nyuruh Kiki sambil bawa
Jas segala. Emang nanti di rumah sakit.
Bakal ada mau meeting, Mas?
Kerjain aja bisa nggak?
Dokter ingin bicara sama Bapak.
Jejak siapa ya?
Dari saya kerja sama Pak Al.
Saya sibuk banget.
Sampai gak sempat.
silahkan duduk pak al
Terima kasih.
Karena progres Bu Andin terus.
Membaik, besok Bu Andin.
Sudah bisa pindah ke kamar rawat.
Artinya istri saya sudah mulai.
Sembuh kan, Dok, ya?
Perkembangannya sangat pesat.
Perlahan lahan kondisi Bu Andin.
Memang menuju kesembuhan.
Bapak bisa urus ke.
Bagian administrasi untuk kamar.
Kayaknya momennya pas nih.
Kalau gue bikin momen spesial buat.
Ngerayain kondisi Andin yang makin membaik.
Istri saya besok dipindahkan ke.
Saya mau ruangannya VVIP ya.
Baik, Pak, pasien atas nama siapa?
Andini Karisma Putri.
Aldebaran Alfahri. Baik Pak, akan saya siapkan.